Dan saudara, pasangan Capres-Cawapres Anies Muhaimin akan hadir dalam sidang putusan perkara perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU Pilpres 2024.
Anies pun meyakini bahwa para hakim MK akan mengambil keputusan yang berani yang akan menyelamatkan demokrasi Indonesia.
Pasangan Capres-Cawapres nomor urut 1 yang tercatat sebagai pemohon satu perkara sengketa Pilpres 2024 akan menghadiri putusan sengketa Pilpres 2024.
Anies menyatakan, saudara, akan menerima dan menghormati putusan Hakim Konstitusi terkait dengan sengketa Pilpres 2024 yang akan dibacakan esok hari.
Kami percaya para hakim.
Di Majelis Mahkamah Konstitusi menyadari benar titik persimpangan jalan ini.
Dan kami yakin bahwa mereka akan mengambil keputusan yang berani.
Mengambil keputusan berdasarkan hati nurani.
Dan untuk menyelamatkan praktek konstitusi, praktek demokrasi di Indonesia.